Ketua KPU Arief Budiman membenarkan mengenai viralnya video.
Badan Pemenangan Nasional atau BPN yang komplain pada saat debat kedua berlangsung.
Dirinya pun menyarankan agar BPN membuat laporan langsung ke Bawaslu.
Debat kedua calon presiden 2019 pada Minggu malam diwarnai kericuhan.
Yang nyaris berujung pada kericuan antar kedua tim sukses.
Hal itu diketahui dari potongan video yang diunggah oleh Wakil Sekretaris Jenderal DPP Partai Demokrat Andi Arief.
Dan dalam video itu, pengurus Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean terlihat mendatangi Ketua KPU Arief Budiman.
Dalam video yang berdurasi 45 detik ini, terlihat sejumlah anggota TKN dan BPN adu mulut.
Terlihat pula Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan yang mendatangi kerumunan.
ketua kpu arief budiman
Arief Budiman mengatakan hingga saat ini pihaknya belum menerima surat pelaporan dari BPN.
Dirinya pun membenarkan bahwa memang ada komplain yang disampaikan.
Arief menegaskan apabila ada catatan proses keberatan.
Maka silakan untuk disampaikan sesuai dengan mekanisme hukum yang berlaku.
KPU pun berencana akan melakukan evaluasi terkait debat kedua.
Rabu esok sekitar pukul 10 dan 10.30 waktu Indonesia Barat.
Evaluasi itu turut mengundang tim kampanye masing-masing paslon. Dan PSI ya.
Sekaligus mempersiapkan debat.
Ketiga, keempat, dan juga debat kelima. Ya, memang ada komplain. Ya, tapi kan debat harus jalan. Nah, nanti kalau memang ada keberatan ya silakan saja, kan ada Bawaslu juga di situ ikut langsung mengawal.
Mengawasi hadir di dalam ruangan gitu ya. Nah, kita tunggu aja nanti hasil apa namanya apa itu pemeriksaan lah gitu ya di Bawaslu. Nah, seperti apa ya nanti kita lihat dulu. Ya ada keberatan soal apa namanya disampaikannya pertanyaan itu.
Tetapi kan kita harus pelajari betul, betul nggak itu sebagaimana yang dimaksud dalam regulasi kita.
Bahwa terjadi pelanggaran atau tidak terjadi pelanggaran. Ya. Nah,
Karena itu sudah di, saya sebetulnya belum dapat juga sih berita resminya ya.
Apakah memang itu sudah dilaporkan atau belum.
Badan Pengawas Pemilu tengah mengkaji pernyataan Joko Widodo.
Terkait dengan kepemilikan lahan Prabowo Subianto yang diadukan oleh BPN Prabowo Sandi.
Serta pernyataan tentang istilah unicorn pada debat calon presiden minggu kemarin.
Anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar mengatakan saat ini Bawaslu masih mengkaji aspek formil dan juga material aduan itu.
Frits menjelaskan aturan soal serangan pribadi tertuang pada etika debat yang dibuat dan juga disepakati.
KPU bersama dengan tim kampanye nasional Jokowi.
Ma'ruf serta Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Namun hal itu tidak diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 mengenai larangan di dalam kampanye. Rakyat Indonesia yang
Sehingga jika ada pihak yang melanggar aturan kesepakatan itu, maka sanksinya hanya sebatas sanksi etik.
Ia juga menambahkan yang diatur dalam pasal 280 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Adalah larangan penyebaran kebencian dan penghinaan dalam debat maupun selama masa kampanye.
Menurutnya, hal tersebut bisa dijadikan pembelaan untuk persiapan debat ketiga.
Karena dalam persiapan debat kedua, kedua tim pemenangan tidak merinci apa yang dimaksud dengan penyerangan secara personal.
Itu tidak ada diatur dalam undang-undang dan juga berdasarkan kemarin saya kebetulan mengikuti rapat persiapan untuk debat yang kedua.
Dan tidak dijelaskan mengenai breakdown atau rincian mengenai apa itu menyerang secara personal.
Ya, nanti itu akan dibahas di dalam rapat di antara para peserta yang ada di dalam.
Itu kan adalah aturan yang dibuat oleh masing-masing para peserta.
Dan itu kan adalah sebuah kesepakatan.
Ya nanti kita lihatlah di dalam rapat persiapan untuk debat.
Capres petahana Joko Widodo pada saat debat kemarin sempat mengungkit lahan milik Prabowo Subianto di Kalimantan Timur seluas 220 ribu hektar.
Jusuf Kalla pun mengaku bahwa ia yang turut memberikan izin kepada Prabowo pada saat ia menjadi wakil presiden era SBY pada tahun 2000.
Menurut JK, ia memberikan syarat kepada Prabowo untuk membeli tanah itu.
Yaitu harus secara cash atau tunai dengan harga 150 juta dolar Amerika Serikat.
Kalla juga menjelaskan mengapa mempersilahkan Prabowo membeli lahan itu.
Yusuf Kalla menyebutkan bahwa Prabowo pada saat membeli lahan seluas 220 ribu hektar di Kalimantan Timur.
Sudah sesuai dengan undang-undang serta sesuai aturan yang ada.
Terima kasih. Pak Prabowo memang menguasai, tapi sesuai undang-undang, sesuai aturan.
Saya yang kasih itu. Hah? Itu di tangan BPPN. Kemudian di taman.
Di tangan Bank Mandiri, di tangan Bank Mandiri. Karena itu.
Sama saya, Prabowo, bahwa dia mau beli. Saya tanya, ayo beli, harus.
Perusahaan calon Presiden Prabowo PT.
Sam Hutani Lestani PT THL tidak mampu.
Target produksi.
Target produksi bahan baku kayu memang sulit untuk tercapai.
Di Aceh, di Kalimantan juga. Tidak mudah itu.
Tapi artinya waktu itu saya objektif ya, karena saya dengan rencana bisnis yang benar pada waktu itu dan sanggup bayar cash.
Ya memang begitu, kalau kredit macet, kalau ada yang mau beli cash dengan harga tentu dapat diskon.
Kasih. Lebih baik dia daripada perusahaan asing.
Waktu itu saya yang putusin. Sekitar tahun berapa ya, Pak? 2004.
Awal, mungkin baru 1 minggu, 2 minggu saya menjabat Wapres.
Polemik terkait pernyataan kepemilikan lahan Prabowo Subianto yang dilontarkan calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo.
Hal itu memicu laporan oleh tim Prabowo Sandi ke Bawaslu.
Dan berikut kami tampilkan kembali cuplikan debat kedua Pilpres yang berlangsung hari Minggu yang lalu.
Rakyat Indonesia yang saya cintai, pembagian yang tadi sudah saya sampaikan hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas.
Di Kalimantan Timur.
Sebesar 220 ribu hektare.
Juga di Aceh Tengah 120.000 hektar.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan.
Masa pemerintahan saya.
Tadi disinggung tentang tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu di beberapa tempat.
Tapi itu adalah HGU.
Itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara saya rela mengembalikan itu semua.
Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola.
Pergerakan suara Anies.
Jumlahnya memperebutkan suara-suara yang belum memutuskan untuk memilih menjadi ceruk.
Manis untuk diperebutkan. Sejumlah lembaga survei terus memperbarui data.
Jelang pemilihan presiden. Dalam survei Indikator Politik Indonesia.
Dengan perbandingan 54,3% berbanding 35,1%.
Sementara ada 10,6% yang belum menentukan pilihan.
Bercermin pada elektabilitas Jokowi maupun Prabowo yang stagnan.
Pemilih mengambang bisa jadi penentu siapa pemenang Pilpres 2019.
Menghadirkan gagasan baru di debat selanjutnya menjadi pekerjaan bagi dua kubu paslon.
Untuk mendapatkan suara undecided voters.
Kita boleh tepuk tangan dulu waktunya Putri. Jadi
Ya, debat Capres-Cawapres yang diselenggarakan oleh KPU menjadi salah satu panggung.
Bagi para kandidat untuk bisa meraih suara dari pemilih yang belum menentukan.
Jumlah pemilih tengah itu angkanya masih cukup signifikan.
Dan debat kedua dinilai sebagian pihak sudah memberikan pengaruh bagi para undecided voters.
Benarkah demikian? Lalu ke mana suara undecided voters berlabuh?
Apakah ke 01 atau 02?
Nanti akan dijawab dan juga dianalisis oleh masing-masing narasumber saya.
Pada malam hari yang sudah hadir di Prime News.
Sudah ada Mas Ubedillah Badrun, analis politik dari UNJ.
Mas Ubed, selamat malam.
Apa kabar Mas Ubed? Baik, alhamdulillah.
Baik, alhamdulillah sehat.
Dan juga sudah ada Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif dari Para Syndicate.
Mas Ari, apa kabar? Selamat malam.
Alhamdulillah, selamat malam. Terima kasih, Mas.
Sudah hadir, terima kasih banyak Mas Ubed dan juga Mas Ari.
Kita bicara mengenai undecided voters malam hari ini setelah debat kedua.
Saya mungkin ke Mas Ari terlebih dahulu deh.
Yang karena para sindiket sudah menyampaikan konferensi pers ya.
Kemarin atau hari ini?
Kemarin ya, mengenai kayaknya lebih banyak ke 01 undecided votersnya begitu kira-kira.
Ini dari mana kemudian bisa ada hasil itu, Mas Ari?
Ya, kan ada tiga kategori.
Kalau untuk pemilih masing-masing 01, 02 itu relatif.
Memang pemilih loyal dan sulit digeser pendiriannya.
Pemilih yang tengah ini kalau saya memang harus diukur dari survei ya.
Tapi kita bisa melajukan hipotesa analisis berdasarkan debat kemarin.
Saya memposisikan seandainya saya dan menganalisa apa namanya di media sosial segala macam.
Itu apa namanya 01 lebih unggul di debat kemarin.
Karena memang apa namanya, debatnya argumentatif dengan data segala macam detail eksekusi kebijakan.
Kemudian 02 lebih kepada hanya, saya melihatnya hanya propaganda janji ya.
Bicara makro tapi tidak ada detail program sampai policy kebijakan.
Itu yang secara umum memang.
Itu secara umum ya, karena lebih rinci dan lebih mendetail kira-kira begitu dari petahana.
Lebih detail, lebih mikro dan langsung pada apa namanya policy kebijakan.
Berbasis pada capaian sekarang dan kemudian nextnya seperti apa itu tergambar.
Walaupun ada problematik atau kontroversi soal data.
Yang menarik kemudian saya amati di media sosial setelah debat itu.
Banyak teman teman atau yang memang pendukung 02 itu yang memang agak kecewa dengan penampilan jagonya.
Jagoan saya kok hanya bicara yang makro, tidak pada detail program.
Tidak dan tidak keluar.
Namanya macan, sikap macan itu nggak macan Asia nggak keluar gitu loh.
Garangnya nggak bisa menyerang.
Justru 01 yang menyerang.
Dan kemudian malah beberapa hal dalam beberapa debat malah cenderung statement-statement Pak Prabowo itu mengafirmasi.
Afirmatif terhadap katakanlah capaian capaian Pak Jokowi.
Ini kemudian melihat kok jagoan banyak kemudian sikapnya kecewa mungkin ya.
Mungkin tidak akan banyak mengubah pilihan, tapi ketika saya bayangkan apa namanya.
Barisan mendukung ada yang kecewa terhadap jagoannya untuk 02.
Kita bayangkan untuk kelompok yang tengah yang swing voter dan undecided voters ini melihat.
Ya kalau lihat secara kualitatif kemarin preferensinya memang lebih mengarah ke.
Lebih kuat ya trennya mengarah ke pilihan ke 02.
Karena memang karakter pemilih yang tengah ini, undecided voters ini adalah mereka lebih pada pemilih rasional.
Yang lebih melihat bagaimana mereka mencoba mendalami rekam jejak.
Apa namanya visi misi program dan bagaimana reliability terhadap apa namanya janji-janji kampanye.
Karena pemilih rasional itulah kemudian apa yang disampaikan oleh petahana 01.
Lebih masuk kira-kira, lebih bisa mendapatkan suara dari para undecided dan juga swing voters begitu, Mas Ari?
Ya, secara umum begitu.
Jadi karena memang kalau pemilih masing-masing kubu ini kan pemilih loyal.
Yang cenderung pemilih fanatik dalam kondisi politik hari ini.
Tapi ketika pemilih yang tengah undecided voter ini.
Mereka adalah pemilih rasional yang akan digiring pada.
Pertimbangan-pertimbangan politik yang rasional.
Nah, debat kemarin itu merupakan ruang untuk membangun preferensi politik yang rasional.
Ke mana pilihan politik akan diberikan.
Oke, Mas Ubed memiliki pandangan sama tidak?
Atau analisis yang sama mengenai apa yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Ari soal undecided voters ini suaranya ke mana?
Tapi nanti dijawabnya nanti Mas Ubed, kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita masih mencoba untuk membaca arah ataupun ke mana kemudian suara undecided voters berlabuh setelah debat kedua yang disebut-sebut bisa mempengaruhi atau bahkan sudah mempengaruhi para undecided voters untuk memilih antara 01 atau 02.
Tadi dari Mas Ari sudah menyampaikan pemaparannya, sekarang saya ke Mas Ubedillah, bagaimana apakah kira-kira apa yang Mas Ubed potret sama dengan Mas Ari atau justru ada pendapat yang berbeda?
Jadi cara undecided voter untuk melihat debat itu.
Merespon pada saat debat dan merespon setelah debat.
Jadi kalau pada saat debat itu kan mereka kategori undecided itu ada yang memang masuk kategori mereka sangat antipati atau sangat pesimis terhadap kontestasi.
Kemudian ada mereka ingin mempelajari data atau informasi yang disampaikan, masih lihat-lihat. Masih melihat-lihat begitu ya.
Kemudian yang ketiga, mereka yang memang nanti dia merahasiakan.
Itu biasanya dia akan muncul menjelang pemilihan.
Nah, kalau melihatnya bagaimana undecided voter melihat peristiwa di debat, memang nampak secara umum 01 menguasai panggung.
Ini apa secara materi kah atau?
Jadi secara panggung menguasai betul.
Pertama karena, dan itu wajar sebetulnya.
Petahana itu kan terlalu banyak data yang dia miliki.
Tetapi begitu masuk ke konten, nah ini dilihatnya pasca debat.
Jadi 1-2 hari setelah debat itu peta dari medsos itu berubah.
Terutama ketika kemudian banyak media melakukan apa yang disebut dengan fact check itu.
Mereka mengecek data bahwa ternyata kemudian data yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu terlalu banyak hal yang kemudian keliru.
Misalnya data apa namanya soal beras misalnya.
Ternyata yang disebutkan 33 juta ton itu adalah konsumsi.
Ya, bukan produksinya.
Kemudian juga soal apa yang 180 ribu ton jagung itu ternyata sekarang datanya dari kementerian justru 300-an ribu ton.
Jadi data-data itu kemudian menciptakan persepsi dari undecided voter mulai berpikir ulang mereka.
Jadi apakah kemudian.
Data ini benar atau tidak.
Mereka kemudian ngecek seluruhnya.
Ternyata kan kemudian saya juga ngecek ke BPS, ternyata memang banyak data yang keliru yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Nah, itu secara rasional berdampak kepada kelompok undecided voter yang masuk kategori pemilih rasional.
Nah, ini akan berdampak kepada bagaimana kemudian dalam beberapa hari ke depan apakah isu tentang konten atau data yang keliru itu.
Bisa di counter balik oleh 01 atau justru kemudian tidak.
Sudah dicoba oleh Kementerian Perdagangan bahwa ini masuk dengan jagung itu ternyata adalah jagung untuk ternak.
Problemnya Pak Jokowi pada saat debat dia tidak menyebutkan itu untuk ternak, tapi jagung secara umum.
Nah, itu menimbulkan satu sikap mungkin keraguan ya pada kelompok undecided voter, jangan-jangan ini memang keliru.
oke baik mas ubat

Kalau kemudian ada kesalahan data dari Pak Jokowi ketika menyampaikan debat kemarin, kita kaitkan kepada undecided voters.
Apakah kemudian Prabowo penantang mendapatkan insentif elektoral kira-kira begitu dari undecided voters karena melihat kesalahan data dari Pak Jokowi?
Kalau dominasi informasi kesalahan data itu menjadi cukup impresif ya, memberikan tekanan kepada publik, pada kelompok undecided voter, justru.

Nah, di sisi lain sebetulnya kan kita melihat debat itu juga tidak.

handikator ya panggung dan konten tapi juga komunikasi mas
Panggung dan konten, tapi juga komunikasi.

Dicitrakan oleh publik. Tapi Prabowo ternyata kemudian dia menampilkan sebuah.
Gaya yang lebih enjoy, bahkan lebih soft. Kemudian bahkan debat itu menjadi cair ketika Prabowo mengatakan.
Ya kalau sama nggak usah berdebat. Itu kan makanya semua orang tertawa. Jadi saya melihat ini cara.
Komunikasi Prabowo nampaknya melihat sisi sosiologis bangsa Indonesia yang mayoritas.
Indonesia itu sesungguhnya adalah budaya santun, budaya yang tidak menyerang, budaya yang tidak.
Agresif, tidak arogan. Tapi dalam dua kali debat, publik semua melihat justru serangan datang dari
Petahana yang bahkan kemudian dinilai itu serangan personal begitu. Jadi saya melihat kalau ini.
Kemudian ini strategi komunikasinya Prabowo.
Yang lebih banyak mengalah, kemudian mengapresiasi dan lain-lain, justru yang mendapatkan simpati.
Publik. Justru Pak Prabowo bukan Pak Oke. dari pemilih mayoritas justru Prabowo. Gimana Mas Ari? Ini analisis ya.
Ya, ini kita kan kemudian membaca apa namanya kecenderungan ya ke mana kemudian undecided voter. Bagaimana, Mas?
Ari menilainya? Ya, memang kecenderungan kemarin Pak Prabowo banyak melakukan afirmatif terhadap
Apa namanya, statement atau capaian Pak Jokowi. Itu pertanyaan menarik untuk kita lihat kenapa, apakah itu by design.
Atau memang natural Pak.
Aja justru sebaliknya, bahwa buat saya sejauh saya pribadi mengenal Pak Prabowo dan.
Kemudian apa namanya informasi yang kami kumpulkan soal Pak Prabowo. Pak Prabowo ini kan apa tentara.
Begitu. Ketika memang Anda punya capaian, punya prestasi, punya kinerja.

saya aplaus kayak agak itu

Menyerang dirinya ketika soal lahan itu ya, ratusan ribu hektar lahan, justru dia juga mengafirmasi.
Jadi gentleman bahwa memang itu punya saya walaupun HGU, tapi dia akui.
Ini kan sebuah poin khusus untuk Pak Prabowo bahwa memang dia gentleman.
Tapi kalau kita tanya ke mereka yang dekat dengan Pak Prabowo, Pak Prabowo aslinya begitu memang.
Apa namanya, gentleman, kesatria dan memang mengakui.
Tapi persoalannya kan di panggung debat.
Nah, ketika panggung debat, mengapa kemudian ketika afirmasi afirmasi kebijakan tidak kemudian disertai dengan katakanlah counter policy yang memang bisa digunakan untuk mengkritisi kebijakan-kebijakan apa namanya Pak Jokowi sebagai petahana.
Nah, ini kan menarik untuk dilihat kalau by nature-nya Pak Prabowo itu memang sebenarnya apa namanya pada titik itu dia bersikap gentleman.
Dan memang itu keseharian beliau seperti itu.
Dan orang yang mengenal beliau sangat paham ya.
Nah, tapi persoalannya ketika kemudian gabungkan dengan analisa Mas Ube, ketika begitu apakah kemudian dia bermain seperti bermain play victim?
Ketika kemudian diserang afirmatif tidak menyerang.
Tapi kan debat ini kan justru menyasar kelompok tengah yang akan menjadi swing voter dan undecided voters.
Sebenarnya cenderung rasional.
Kalau tadi pertimbangan-pertimbangan kultural, apa namanya, budaya itu lebih pada sebenarnya pemilih-pemilih yang lebih emosional atau didukung oleh pertimbangan-pertimbangan yang Jadi kalau
Kemudian untuk menyasar pemilih tengah, ini memang caranya harus seperti apa kalau menurut Mas Ari?
Ya debat, sebagaimana debat itu adalah adu argumentasi.
Kita boleh berbeda, ada argumentasi, itu memang harus kontestasi argumentasi.
Kemarin kan kontestasi argumentasi itu tidak terjadi.
Malah terjadi adalah afirmasi afirmasi.
Nah, ini yang kemudian, tetapi kalau kita lihat keseluruhan debat itu lebih menarik sebenarnya babak kedua yang setengah terakhir ya.
Ketika memang dibuka ruang lebih eksploratif untuk debat.
Kami pernah mengundang Pak Prabowo di Presidential Lecture periode 2014.
Itu Pak Prabowo ngomong 2 jam di forum di Four Seasons waktu saat itu.
Dan semua orang duduk tidak bergerak selama lebih dari 2 jam.
Dan banyak orang terkagum kagum dengan performa beliau.
Tapi kenapa kemarin di debat itu tidak muncul?
Apa namanya, beliau begitu clear menjelaskan semua dengan data segala macam.
Itu ketika panggung diberi bebas 2 jam ya.
Kita berikan kebebasan beliau, kita batasi waktu.
Apakah karena format debat ketika orang dibatasi kemudian menjadi apa namanya orang nggak bisa irit-irit berbicara gitu ya.
Sehingga tapi kan tipikalnya Pak Jokowi justru irit berbicara.
Sehingga itu menjadi secara teknis menguntungkan Pak Jokowi.
Tapi buat Prabowo, Pak Prabowo mungkin dia butuh ruang eksplorasi lebih besar.
Durasi lebih lama.
Ketika di situ pikiran original akan keluar.
Mas Ubedillah, satu hal lagi kemudian mengemuka setelah debat ya.
Tadi kan Mas Ubed sempat menyinggung mengenai saat debat dan setelah debat.
Setelah debat kalau dari Prabowo kemudian muncul mengenai berita-berita mengenai unicorn, ketidaktahuan Pak Prabowo mengenai unicorn dan lain sebagainya.
Bukankah kemudian itu juga mungkin bisa mendegradasi pilihan para undecided voters yang rasional terhadap Pak Prabowo sendiri?
Saya kira pertanyaan itu sebetulnya yang saya tangkap.
Pertanyaan yang menjebak.
jadi persis seperti dua ribu empat belas
Menjebak dari 01 ke 02.
Iya, jadi membuat pertanyaan dengan sebuah istilah yang belum terlalu populer.
Istilah itu biasanya dipaksakan oleh penemunya atau yang memberikan label itu.
Kan juga bisa menggunakan istilah yang lain.
Jadi menggunakan istilah itu untuk kemudian berasumsi bahwa Prabowo tidak tahu.
Tapi untungnya Prabowo menjawab secara normatif dan saya kira jawabannya tepat.
Bagaimana kemudian apa namanya bisnis startup itu kemudian juga harus mendapatkan.
Justru keuntungan harus dapat untuk kepentingan nasional.
Bukan untuk kepentingan pemilik modal.
Jadi jawaban normatif itu sebetulnya cukup memberikan satu sinyal pandangan bahwa.
Oh ya, Prabowo cukup mengerti secara makro.
Tapi istilah unicorn itu kemudian kan juga Prabowo konfirmasi dengan Jokowi.
Dan Jokowi membenarkan.
Jadi sebetulnya itu di situ selesai ya.
Cuman kemudian publik secara umum kok Prabowo bertanya.
Itulah saya lihat Prabowo memang orang yang menurut saya cukup jujur ya.
Untuk kemudian mengkonfirmasi, mengafirmasi, mengapresiasi.
Itu contoh yang dipertunjukkan oleh Prabowo.
Cuma secara umum memang saya melihat kedua capres itu kontennya menurut saya nggak kuat.
Jadi satu datanya keliru, yang satu nggak punya data untuk mengkantar.
Yang tadi dikatakan oleh Mas Ari.
Iya, jadi kalau mengapa kemudian justru rasionalnya di situ.
Mengapa Prabowo nggak mengkanter?
Karena bagi Prabowo kalau data keliru dan dirinya nggak punya data, ngapain saya bicara?
Itu sangat logik saya kira di hadapan publik.
Kalau kemudian yang lebih mikro, lebih merinci?
Kemudian dia dipaksakan bicara, mengkantor data, lalu dia menggunakan data lebih palsu lagi, itu berbahaya.
Jadi saya kira itu memang debat harus alamiah.
Muncul secara apa yang kemudian terjadi di forum itu.
Nah, yang saya sesalkan sebetulnya kedua capres itu juga nggak membuat pertanyaan pertanyaan yang sangat tajam.
Terkait dengan isu lingkungan, pangan, dan lain-lain itu nggak muncul.
Yang petahana memamerkan keberhasilan.
Tapi nggak bicara 5 tahun ke depan itu secara sistematis itu seperti apa, enggak.
Penantangnya juga sama.
Idenya kan nggak ada yang baru kecuali dua.
Itu pun menurut saya nggak begitu menarik.
Misalnya nanti ada dua kementerian.
Lingkungan dengan kehutanan dipisah.
Itu ide yang menurut beberapa perspektif itu baru.
Kemudian Prabowo mengatakan akan dibentuk BUMN untuk kelautan.
Itu baru, itu yang muncul.
Tapi menurut saya itu nggak radikal gitu.
Oke, oke. Saya ke Mas Ari lagi.
Sampai di mana atau kenapa kemudian Mas Ari, teman-teman dari para sindikat bisa menyimpulkan atau
Saya nggak tahu ini apakah sudah kesimpulan atau masih sebuah hipotesa.
Bahwa di debat kedua ini pemilih swing voters dan juga undecided sudah mulai menentukan pilihan mereka.
Tidakkah ini kemudian masih terlalu dini karena masih di debat ketiga, keempat, dan juga kelima?
tapi dijawabkan nanti mas ari kita harus jeda terlebih dahulu
Prime News kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di Prime News, saya masih bersama dengan Mas Ari Nur Cahyo dan juga Mas Ubedillah Badrun.
Malam hari ini kita coba memotret ke mana suara undecided voters.
Lagi-lagi kita kesampingkan terlebih dahulu tim sukses kedua paslon.
Karena kita mau mencoba begali dari masing-masing pengamat terhadap suara undecided voters pasca debat kedua.
Yang disebut-sebut sudah mulai mempengaruhi pilihan dari undecided voters.
Ke Mas Ari Nur Cahyo.
Kenapa kemudian sudah ada hipotesa atau mungkin kesimpulan bahwa debat kedua sudah berpengaruh atau sudah mulai memberikan pengaruh terhadap para undecided voter?
Ya, itu hipotesa ya, belum kesimpulan.
Belum kesimpulan, ya, kesimpulan kan harus dipotret dengan hasil survei.
Survei sebagai alat potret.
Tapi berdasarkan kita bikin acara kemarin tuh pas ke sehari setelah debat.
Jadi memang masih hangat ya.
Ketika dalam posisi hangat, orang masih udah melihat respon umum seperti apa.
Itulah analisa kami.
Ketika kondisi umumnya.
Apa namanya, tampilan kedua pasangan calon ini, Pak Prabowo dan Pak Jokowi seperti apa nih.
Kira-kira kecenderungan preferensi.
Jadi bukan kemudian kecenderungan preferensi pemilih untuk yang kategori undecided voters itu akan ke 01.
Itu secara umum ya memang.
Tapi kan ada proses waktu kemudian tadi memang berjalan di media sosial, di ruang publik.
Untuk kemudian mengafirmasi sebenarnya preferensi ini.
Nah, itu kan nanti dalam minggu-minggu ini atau seminggu depan kan.
ada suatu hal
ada survei yang akan turun ke lapangan
Berarti hipotesanya sudah jelas ya?
Berarti debat kedua sudah memberikan pengaruh terhadap para undecided voters untuk
siapa yang mereka pilih
Pengaruh awal iya.
Karena kan pengaruh awal memberikan influencer awal iya.
Tetapi kan ini para pemilih rasional.
Mereka ini ada kategori pemilih rasional yang kemudian akan melakukan rasionalisasi lebih lanjut terhadap kecenderungan preferensi.
Faktornya apa Mas Arya?
Apakah karena format debat yang sudah cukup menarik?
Atau karena performa masing masing paslon?
Atau isunya atau apanya?
Iya, yang jelas secara umum itu tampilan.
Tampilan memang secara umum Pak Jokowi lebih argumentatif dengan klaim kebijakan dan kemudian.
Tapi justru 02 yang kemudian warnanya dominan afirmatif.
Tapi di sisi lain tidak bisa melakukan counter terhadap terobosan yang diberikan Pak Jokowi.
Tapi malah justru bicaranya sangat makro.
Bicara falsafah dan strategi kita berbeda.
Kita berbeda dalam falsafah dan strategi.
So, apa berbedanya di mana?
Polisinya seperti apa?
Nah, itu kan kebijakan konkretnya seperti apa?
Policy seperti itu yang tidak di deliver oleh Pak Prabowo.
Sehingga kecenderungan secara umum ketika memotret, kita menonton debat itu sementara adalah preferensinya cenderung ke 01.
Kembali ke pertanyaan tadi juga ke Mas Ubedillah.
Kenapa kemudian kalau misalnya cenderung ke satu?
Cara 01 petahana Pak Jokowi menyampaikan terkait dengan jagung misalnya.
Terkait dengan data-data yang kemudian tidak valid itu bagaimana? Nah, ini kan.
Proses lanjut yang dilakukan.
Ini kan proses awal dari kelompok undecided voter.
Proses lanjutan adalah kelompok ini akan melakukan check and recheck soal data.
Jadi justru yang menarik berkembang sekarang publik secara organik melakukan cek fakta terhadap data-data itu.
Dan kemudian melakukan konfrontir.
Pihak Pak Jokowi, pemerintah juga melakukan klarifikasi klarifikasi terhadap data.
Nah, ini kan menghasilkan diskursus kepada publik sebenarnya.
Oke, ada data yang memang dicoba diverifikasi, divalidasi.
Tapi juga secara kualitatif kan ada capaian-capaian.
Jadi kita membaca data kan oke secara kuantitatif.
Tapi secara kualitatif bagaimana sebenarnya capaian dan prestasi itu bisa sejajar atau tidak.
Itu kan sulit untuk katakanlah presiden katakanlah menghafal exactly data.
Tetapi kan sense of.
Membaca data secara kualitatif itu yang lebih penting untuk presiden.
Tapi ketika zaman apa namanya hoax, kebohongan, kepalsuan.
Itu publik digerakkan untuk cek fakta.
Ini menjadi menarik bahwa sekarang apa kemungkinan untuk bicara.
Merefer pada data yang betul, data yang baik itu adalah sebuah keharusan.
Walaupun sebenarnya di Republik ini persoalan data itu simpang siur.
Data penduduk, data petani, data beras itu institusi pemerintah itu tidak punya single data untuk.
Mas Ubedillah, debat kedua sudah mulai memberikan pilihan kepada undecided voters?
Sudah mulai meyakinkan mereka?
Kalau saya melihatnya masih fluktuatif.
masih fluktuatif kenapa mas
Fluktuatif karena pasca debat diskursusnya kemudian meluas sampai ke data.
Jadi kalau tafsirnya data, analisis datanya kualitatif, justru itu persoalan.
Karena misalnya ketika Jokowi mengatakan 01 ya, misalnya mengatakan bahwa oh tidak ada.
Konflik lahan dalam pembebasan lahan itu kan ekstrim.
Dan itu argumentasi kualitatif 01 menurut saya tidak benar.
Karena dianggap itu tidak ada konflik lahan.
Ternyata kan persoalannya luar biasa.
Ada konflik di Jogja urusan airport dan di Batang dan lain-lain.
Bahkan kemudian kasus apa yang menyemen kaki itu dan lain-lain.
Jadi sebetulnya argumentasi kualitatifnya pada ada dua isu di situ yang menurut saya sangat luar biasa.
Yaitu soal konflik lahan yang dianggap tidak ada konflik lahan.
Kemudian yang kedua adalah soal kebakaran hutan.
Jadi itu analisis argumentasi kualitatifnya bermasalah. Nah,
Oleh karena itu, bagaimana kemudian undecided voter membangun satu argumen untuk menjatuhkan pilihan.
Itu yang saya katakan tadi fluktuatif.
Jadi mereka sangat kritis, bahkan muncul nih dalam beberapa grup yang kelompok undecided.
Itu ngapain sih ribut ribut dengan dua capres, mendingan kita golput.
Jadi itu sudah mulai muncul, Mas.
Karena kedua capres ini dianggap yang satu datanya keliru, yang satu nggak menguasai data.
Jadi ngapain milih dua presiden itu misalnya.
Itu justru menurut saya itu kelompok paling kritis di dalam kelompok undecided voter.
Jadi, nah dari situ saya kemudian berasumsi, belum sampai hipotesis.
Karena hipotesis itu juga harus ada riset pendahuluan ya.
Jadi fluktuatif sikap undecided voter itu.
Artinya debat kedua belum bisa memberikan.
Belum. Nanti di debat ketiga itu dan keempat.
Kemudian saya prediksi sekitar 10 hari sebelum pilpres dilakukan.
Atau tanggal 10 April itu saya bisa prediksi ke mana undecided voter akan menjatuhkan pilihan.
Coba kita lihat lagi deh seperti apa kemudian data dari sejumlah lembaga survei terkait dengan angka undecided voters.
Ya memang setelah debat belum ada sih survei terbaru ya.
Tapi kita coba sandingkan dengan survei terakhir.
Ini di Carta Politika.
Satu lagi kita lihat.
Ini dari Indikator.
artinya ini paling baru mungkin ya di januari dua ribu sembilan belas
Angkanya memang sekitar segini ya, Mas Ari atau Mas Ubed memotretnya.
Mungkin Mas Ari terlebih dahulu.
cukup signifikan ya ini mas ari
Ini akan menjadi.
Dalam waktu dekat ini ada lembaga yang pasti melakukan survei ya.
Yang untuk memotret sebenarnya pergerakan suara ini seperti apa.
Bagaimana pergerakan suara, apakah ada swing voter dari 01 ke 02 atau 02 ke 01.
Kira kira akan ke mana suara mereka ini akan jelas nanti sebenarnya terpotret pada kira kira 2 minggu ya setelah.
Setelah debat pertama, karena debat kedua ini nanti akan sebelum 2 minggu sebelum debat.
Sebelum ke Mas Ubedillah, terakhir ke Mas Ari.
Ini supaya kemudian kita menuju ke debat ketiga agar kemudian undecided voters ini.
Apa sih yang kemudian faktor paling menentukan undecided voters akhirnya menjatuhkan pilihan mereka terhadap 01 atau 02?
Pemahaman bahwa ini adalah pemilu serentak.
Kita tidak hanya memilih presiden, wakil presiden atau wakil presiden.
Bukan hanya persoalan kontestasi Pak Jokowi dan Pak Prabowo saja.
Tapi bahwa kita pemilu serentak, di mana kita juga akan memilih calon anggota wakil rakyat.
Mari kita lirik mereka. Oke, masing-masing sudah punya, mungkin sudah punya pilihan siapa capres yang Anda pilih.
Tapi apakah Anda sudah punya pilihan soal caleg-caleg 4 kertas suara lain?
Ini akan melihat bahwa kita punya hajat besar pemilu serentak, pileg dan pilpres.
Jangan hanya kita melihat pilpres saja.
Tapi mari kita lihat juga ada pileg yang perlu kita.
Jangan-jangan ketika kita pileg itu ada sebuah insentif.
Bahwa kita harus ikut berpartisipasi.
Jangan golput gitu.
Baik, Mas Ubedillah, apa
Faktor apa yang paling menentukan hingga undecided voters bisa menjatuhkan pilihan mereka?
Pertama adalah penguasaan pada konten.
Yang kedua adalah kekokohan argumentasi.
Yang ketiga adalah kemenarikan dari kontestan.
Jadi yang ketiga itu faktor subjektif ya.
Jadi kalau kemudian penguasaan konten pada isu itu tidak ditunjukkan oleh capres, cawapres.
Lalu kemudian kemampuan mereka menjelaskan.
Secara konten di dalam debat itu juga tidak menarik.
Lalu kemudian tampilannya, gaya komunikasinya.
Nggak menarik, kaku, nggak cair.
Itu juga membuat orang kemudian tidak tertarik.
Jadi kalau kemudian debat ketiga itu tidak, bahkan tidak melahirkan pertanyaan-pertanyaan yang sangat tajam.
Itu justru golput bisa bertambah.
Itu yang bahaya justru ya. Berbahaya.
Cuman apakah itu akan terlihat sebagai undecided voter?
Itu perlu ada survei memang.
Saya kira nanti dilihat dari.
baik terakhir ke masing masing
Ke Mas Ubedillah terlebih dahulu.
Ini sesuai dengan pertanyaan dari tema dialog kita.
Ke mana suara undecided voters bacaan Mas Ubedillah setelah pasca debat kedua?
Fluktuatif atau ke 01 atau ke 02?
Jadi saya melihat undecided voter belum menjatuhkan pilihan secara pasti.
Jadi masih mengalami sebuah proses yang fluktuatif.
Ditentukan oleh diskursus yang berkembang pasca debat.
Nah, kalau kemudian diskursus yang berkembang pasca debat itu mampu memberi pengaruh rasional kepada undecided.
Baru kemudian mereka akan menjadi pilihan.
Panggung debat ini paling tidak jadi insentif untuk mengarahkan preferensi.
Preferensi kecenderungan pemilih ke salah satu calon.
Dan memang sementara ini memang sementara ini.
Oke, kita masih tunggu ketiga, keempat, kelima.
Ketiga adalah cawapresnya.
Tentu pasti juga akan berpengaruh lagi terhadap undecided voters.
Dan angkanya masih cukup tinggi.
Kita nantikan seperti apa kemudian debat ketiga dan keempat.
Dan juga kelima bisa mempengaruhi suara undecided voters.
Terima kasih banyak Mas Ubedillah.
Mas Ari, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari.
Dian. Kami akan segera kembali sesaat lagi.